Terletak di ujung utara Sumatera, Aceh adalah provinsi yang istimewa.
Sebagian besar aturan di provinsi ini dibuat mengikuti syariat Islam.
Termasuk aturan dan tata cara di arena olahraga dalam kejuaraan bola basket antar SMA di Aceh.
Mendapatkan julukan sebagai Serambi Mekah, di Aceh berlaku peraturan-peraturan yang dibuat berdasarkan syariat-syariat agama Islam.
Ini menjadi menarik ketika aturan-aturan tersebut tetap dijalankan di arena olahraga dalam sebuah pertandingan kejuaraan bola basket.
Menyaksikan siswa-siswi SMA ini melantunkan sholawat sebagai bentuk dukungan pada tim basket sekolahnya.
Membuktikan kentalnya pengaruh syariat Islam di Aceh.
Tak hanya itu, kejuaraan basket DBL Seri Aceh ini juga memiliki aturan sendiri yang memisahkan penonton perempuan dan laki-laki.
Bukan non muslim tapi dari lahir udah di Aceh kan.
Kamu ngeliat aturan di arena basket ini yang misahin penonton cewek sama cowok gimana menurut kamu?
Menurut saya peraturan di sini itu bagus karena cowok dan cewek itu dipisah sehingga bisa mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Bersama-sama karena kota ini merupakan kota syariat Islam, maka sebagai penduduk di sini saya juga harus menghormati peraturan-peraturan yang ada di sini.
Keunikan lain yang saya lihat di kejuaraan basket antar SMA di Aceh ini adalah kostum para peserta dance competition.
Tak ada aurat yang diumbar, tak ada juga gerakan-gerakan yang berlebihan.
Walau kental dengan syariat Islam, toleransi dan rasa saling menghargai tetap hidup di Aceh.
Meski sebenarnya tidak diwajibkan berjilbab, dengan kesadaran sendiri siswi non-muslim peserta dance competition memilih untuk menggunakan kostum yang tertutup.
Ya nggak apa sih, maksudnya kan pakaian sopan itu supaya kami bisa menghormati yang lain juga.
Jadi kami juga menghargai yang lain.
Dan kami berusaha untuk menutup aurat dan mengikuti semua peraturan yang udah ditentukin sama panitia.
Tetap modern tapi tetap menutup aurat kami.
Dan juga dalam memilih gerakan, kami memilih gerakan yang layak untuk diperlihatkan di DBL Asia Series ini.
Dan yang vulgar-vulgar kami itu.
Segala aturan dan tata cara yang dibuat berdasar syariat Islam tidak membuat kejuaraan basket antar SMA ini tidak seru.
Dengan kostum menutup aurat, siswi-siswi di Aceh tetap tampil all out di lapangan untuk memperebutkan gelar juara.
Sama halnya dengan siswa dan siswi non-muslim di Aceh yang selalu menghormati dan berusaha menyesuaikan diri dengan kondisi tempat tinggal mereka.
Jadi di Aceh sendiri kita juga bekerja sama dengan pemerintah daerah setempat dan kita juga mengikuti tradisi-tradisi yang ada di Aceh.
Seperti tribunnya harus dipisah, kemudian pakaian harus menutupi aurat dan lengan panjang.
Juga menggunakan training itu juga kita lakukan.
Apa yang dilakukan di arena kejuaraan basket di Aceh ini saya rasa sulit ditemukan di daerah lain di Indonesia.
Yang pasti, siswa dan siswi SMA di Aceh ini sudah membuktikan perbedaan tidak menjadi masalah selama ada toleransi dan rasa saling menghargai.
Erlangga Wisnuaji, Aceh.